Pemerintah meminta masyarakat untuk terus menggunakan masker saat berada di tempat umum, termasuk di sarana transportasi.
Masker yang seharusnya digunakan masyarakat adalah masker kain 3 lapis.
Sementara masker bedah hanya digunakan untuk tenaga medis untuk menangani pasien.
Sementara masker N95 diperuntukkan bagi tenaga medis yang berisiko tinggi.
Salah satu yang ikut mengkampanyekan penggunaan masker kain adalah Atalia Praratya atau Cinta Kamil, istri dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Bu Cinta membagikan tutorial membuat masker kain praktis tanpa harus dijahit.
Selain itu, Bu Cinta juga membagikan tips membuat masker kain bagi para pengguna hijab.
Selain kampanye penggunaan masker kain, Cinta Kamil juga aktif mengkampanyekan pesan kesehatan selama wabah corona.
Hal ini terus dilakukan untuk mengedukasi masyarakat agar terbebas dari virus corona.